Saya nggak mau deh.
Saya ndak mau jadi manusia harimau.
Tuan Mudo Sakti.
Tuan Mudo Sakti.
aku tidak suka ini
kau tidak suka ini
Aku tidak suka.
Ini.
kau tidak suka ini
kau tidak suka ini
Aku.
ada yang maling ini
Kenapa kalian biarkan dia lolos?
Aku tidak suka kegagalan.
Wah!
Rencanaku tidak hanya itu.
Aku harus dapatkan 3 turunan manusia harimau lainnya.
Kalau keempat sunat.
Manusia harimau.

Seluruh paranormal di dunia ini.
Kayaknya bener deh kata Bunda.
Gue itu harus belajar silat.
At least gue kan bisa jaga diri gue sendiri.
Gue harus minta tolong Ki Maung.
Kalau kakek gue minta tolong ke Jakarta,
Terus ngajarin gue.
Kenapa mulut kamu mangap seperti itu?
Hah?
kenapa mulut kamu mangap seperti itu
Kek.
Kok kakek bisa tiba-tiba ada di sini?
Ini sih?
Tadi kakek ingin mengejutkan kamu di kampus.
Tapi ternyata kamu gak kuliah.
ternyata kamu gak kuliah
Malah kamu ada di sini.
Hmm?
Kurang enak badan kek.
Ah, lagian tadi Alina baru aja mau nelfon kakek.
Kamu ingin telepon kakek?
Mau minta diajarin silat?
Kamu mau udah jadi silat?
Yang kakek tahu.
Kenapa tiba-tiba ingin belajar silat?
Iya, gak apa-apa, Kek.
Bisa jaga diri Alina sendiri.
Gak bercanda, sumpah deh.
Kalau kakek mau ngajarin Alina sekarang.
Alina juga siap.
kakek mau ngajarin kakek
kakek mau ngajarin kakek
Kamu persis dengan bunda kamu itu.
Susah ditebak sifatnya.
Beda tau, kek.
Kalau Bunda itu udah jago silatnya.
Kakek tidak bisa menolak.
Apa yang kamu mau?
Karena sekarang kakek baru sampai.
Kamu kenal dengan kawan kamu itu yang namanya Sekar?
Rambutnya segini.
Kenapa tuh, kek?
Tolong kamu kasih tahu sama dia.
Agar dia hati-hati dengan dosen yang namanya.
Pak siapa itu?
Karena orang itu sangat berbahaya.
Tolong kamu kasih tahu dia.
bahaya apanya kek

kenal dari mana
Iya.

aku sudah berusaha untuk mengambil alih
Kok kakek
aku sudah berusaha untuk mengambil alih
Sekar.

Tuan. Tuan Mudo.
Mau minum?
Udah.
Udah.
Saya tidak mau.
Deh. Saya ndak.
aku sudah berusaha untuk mengambil alih
Harimau.
Terlalu banyak orang jahat yang mau mengambil nyawa saya.
Saya juga ndak mau udah ke Gunung Ijen.
Saya nggak mau.
Tapi Tuan mesti kuat.

Apa yang barusan Papa dengar, Sak?

Seharusnya kamu bersyukur dengan anugerah yang kamu dapat.
Karena banyak orang-orang yang berjuang dengan keras untuk mendapatkan ilmu seperti kamu.
Tapi Sakti nggak mau ilmu ini, Pak.
Sakti gak mau. Ingat.
Sakti, Papa tidak mau.
Kamu harus segera berangkat ke Gunung Ijen.
Untuk menyempurnakan ilmumu.
Kamu harus bisa membujuk dia.
Agar dia mau berangkat ke Gunung Ijen.
Apa yang harus kamu lakukan?
untuk memperbaiki keadaan yang baik
untuk memperbaiki keadaan yang baik
untuk memperbaiki keadaan yang baik